Ini yang tangkwe, kita cobain ya. Oh.
Di tengah cuaca terik seperti ini, menyantap kudapan yang segar-segar tentu.
Nikmat rasanya. Dan.
Rumput laut menjadi salah satu bahan yang banyak diolah menjadi beragam sajian segar.
Produksi rumput laut di Indonesia tersebar merata hampir di seluruh pesisir pantai di tanah air.
Termasuk di kawasan ibu kota DKI Jakarta, di Kepulauan Seribu.
Selain dikenal sebagai salah satu destinasi wisata di ibu kota.
Kepulauan Seribu juga menjadi salah satu tempat rumput laut tumbuh dengan subur loh.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Ini saya akan menjadi seorang pengolah rumput laut.
Tapi sebelum menjadi aneka camilan, kudapan atau makanan,
Harus belajar untuk nanam dulu, Bang.
Dan bibitnya ini adalah rumput laut yang sebetulnya sudah siap panen.
Tapi akan kita foto kecil-kecil lagi.
Kalau pohon ibaratnya disetek ya Bu.
Risteknya lah istilahnya.
Berarti segini cukup, Bang?
Dalam setahun kurang lebih 150 ton rumput laut dihasilkan oleh para pembudidaya.
Rumput laut di Kepulauan Seribu.
Dan untuk mendapatkan rumput laut yang siap panen.
Tentu kita harus memiliki bibit yang berkualitas.
Kalau yang sudah berlumut seperti ini.
Wah, jangan dipakai untuk bibit ya.
Walaupun tidak bisa dijadikan bibit.
Tapi masih bisa kok diolah untuk produk konsumsi.
Setelah bibit terikat sempurna.
Waktunya menyebar bibit ke bagian dasar perairan.
Pilih tempat di mana arus bawah laut tidak terlalu kuat.
Agar bibit tidak terlepas dari bagian tali penyambung.
Ada beragam jenis metode penanaman rumput laut yang bisa dilakukan.
Namun di Kepulauan Seribu.
Metode tanam yang dipakai adalah metode dasar atau bottom method.
Metode dasar adalah metode pembudidayaan rumput laut.
menggunakan benih dan rumput
dan di kepulauan seribu

Metode ini memungkinkan akses yang lebih mudah.
Untuk pemeliharaan, pemantauan, dan pemanenan.
Karena rumput laut berada di lokasi tanam yang tetap.
Dan tidak terlalu jauh dari bibir pantai.
Air asin. Tahu makannya doang bikinnya susah. Dari beragam jenis rumput laut yang ada di dunia, jenis
Rumput laut Eucheuma cottonii jadi yang paling banyak dibudidayakan di Kepulauan Seribu. Karena rumput laut jenis ini.
Cocok dengan kondisi air, kondisi ombak, dan juga ketersediaan nutrisi yang ada di perairan Kepulauan Seribu. Jadi dia rentan. Bang, cabut bang.
Pemeliharaan ini juga bertujuan memantau apakah rumput laut terserang oleh hama yang dapat merusak tumbuh kembang.
Rumput laut. Mudah ya. Cuman kalau hamanya tuh musuh utamanya apa sih rumput laut ini? Ikan. Musuh utamanya itu ikan.
Setelah ditanam selama minimal 45 hari, rumput laut dapat dipanen.
Tapi harus berhati hati ya.
Sebab di Kepulauan Seribu ada beberapa ikan yang bisa membahayakan pembudidaya rumput laut.
Salah satunya adalah ikan batu yang bentuknya menyerupai karang.
Ikan batu jenisnya ikan.
Jenis ikan tapi legok deh ikan.
Nggak kelihatan, dia mah nggak ke mana-mana dia mah.
Ibu pernah kena, Bu?
Iya, di tangan.
Lagi mungut agar nyocok di tangan.
Sampai bengkak tangan saya dulu.
Ini kan yang normal segini besarnya, Bu.
Berarti lebih lagi dari
Bengkak sampai mumbul.
Dalam sekali panen,
Nelayan bisa mendapatkan 50 sampai 100 kg rumput laut.
Setelah dipanen, proses selanjutnya adalah menjemur rumput laut di bawah terik matahari langsung.
Penyusutan yang 10 kilo paling dapat 1 kilo kering.
Bila cuaca tengah terik seperti ini, proses penjemuran hanya memakan waktu selama 3 hari.
Namun bila sedang musim penghujan, rumput laut biasanya baru akan mengering setelah 1 hingga 2 pekan.
Tandanya dia kering, dia warnanya udah bener-bener kayak gini.
Yang hijau, warna hijau gininya nih yang kelihatan kan basah sama kering kan beda.
Warnanya udah lebih pekat ya.
Terdapat dua jenis rumput laut yang dihasilkan dari tempat ini.
Pertama yang dijual dalam bentuk rumput laut kering asin.
Dan yang kedua adalah rumput laut kering tawar yang biasa diolah menjadi aneka.
Damashtaze.
Ini masuk ke dalam proses memutihkan si rumput laut yang tadi kita kumpulkan sebagian.
Karena harga jualnya yang berbeda ya Bang ya.
Kalau rumput laut yang hijau atau yang asin itu paling mahal 15.000 per kilo yang kering.
Kalau yang putih?
Kalau yang tawar putih gini direndam dia 50.000 per 1 kilo.
Kilo ya, jauh banget ya.
Salah satu alasannya adalah ya sumber airnya di sini.
Air yang tawar ini juga butuh effort warga.
Dan seperti ini perbandingan rumput laut kering dan tawar kering yang siap dijual.
Arsia.
Ini baunya tetap ada khas laut tapi nggak banyak ya.
Para pembudidaya rumput laut juga tidak jarang mengeluhkan harga rumput laut yang naik turun mengikuti permintaan pasar.
Yang paling berat di sini harganya yang tidak stabil.
Untuk harga rumput laut basah, rumput laut kering juga terlalu murah.
Banyak pasca panen yang harus kita coba latih.
Misalkan dari sini kang kue dodol manisan.
Ini makanan pokoknya ya, yang jadi.
Tapi bisa masker, bisa puding, bisa kopior, banyak sebenarnya.
Salah satu cara untuk menaikkan harga rumput laut di pasaran adalah dengan mengolahnya menjadi beragam kudapan.
Dan yang tersohor di Kepulauan Seribu adalah tangkwe.
Ada yang pernah mencicipinya?
Begini nih cara buatnya.
Tangkwe adalah manisan yang biasanya dibuat dari labu putih yang telah dikeringkan.
Di Kepulauan Seribu, tangkwe dibuat dari komoditi yang tumbuh subur di tempat ini.
Apalagi kalau bukan rumput laut.
Tapi kenapa harus di
Halusin begini, Bude?
Ya biar halus sekali sih.
Biar halus, jadi dikodek-kodek ntar bisa cepet.
Diodek-odek itu diaduk maksudnya.
Setelah dihaluskan, rumput laut kemudian dimasak dengan api sedang.
Perbandingannya berapa sih Bude?
Misalkan saya pakai 1 kilogram rumput laut.
Gulanya itu harus 8 kilo kalau buat rumput laut ini. Hah? 1:8? Iya, kalau Berarti
hah satu paning delapan
Gram rumput laut yang basah ditambah.
Ini aja sekilo nih. Wow. Paling seperempat itu sekilo.
Berarti kalau mau nyemilin si tangkwenya ini harus juga pakai aturan.
Jangan sampai kebanyakan gula.
Aduk terus hingga gula tercampur rata.
Jangan lupa berikan pewarna makanan secukupnya untuk mempercantik tampilan.

Satu jam, rumput laut yang telah mengental akan dicetak ke dalam wadah.
Ini sebenarnya buat selai bisa juga dicampur roti ya, Bu?
Iya bisa, kayak selai.
Ini kayak selai. Ya.
oh iya tuh teksturnya tuh
Wah.
Seperti selai stroberi.
Setelah dicetak dan dipotong kotak-kotak.
Tangkwe rumput laut akan dijemur di bawah sinar terik matahari langsung selama 2 hari.
Panjang juga ya prosesnya.
Salah satu ciri tangkwe rumput laut sudah bisa dikonsumsi adalah bagian luar tangkwe sudah mengeras dan tidak lengket ketika dipegang.
Dia mengeluarkan gula-gula nih.
Gulanya udah keluar.
Tapi kalau kita potek, dalamnya masih bertekstur basah. Nah.
Ini yang tangkwe, kita cobain ya.
Jauh lebih enak.
Luarnya kayak ada crispy-crispy-nya, ada keras-keras dari gula.
Tapi bagian dalamnya itu lembut.
Dan teksturnya tuh tidak terlalu berpasir seperti yang
Terima kasih.
Ini dicuci pakai air tawar.
Kalau membuat tangkwe cukup memakan waktu.
Ada nih kudapan rumput laut yang tergolong mudah untuk dibuat.
Ini dia manisan rumput laut.
Rumput laut kering yang sudah direndam dengan air cucian beras.
Kemudian dicuci bersih dan diberikan gula pasir dengan takaran 1 banding.
Didiamkan sehari semalam.
Ya, terus ditiriskan.
Lah baru dikasih gula.
Ini udah dikasih pewarna ya.
Terakhir, masukkan pewarna makanan secukupnya.
Dan diamkan sehari semalam dalam suhu ruang.
Berarti semalaman harus diutak-utak-utak.
Enggak semalaman diutek, dia diam.
Lemes mas kameramen Anda ngerjain saya.
Tenaganya masih kuat loh.
Tahu gini kita beli aja.
Dan manisan rumput laut dapat dikemas dalam kemasan kecil.
Untuk dijual kepada para wisatawan yang datang ke Kepulauan Seribu.
Itu dia.
Kayak lebih keluar rasanya.
Manisnya lebih dapat.
Dan karena rumput lautnya juga tadi dipilihnya yang terbaik.
Secara bentuk tuh dia masih terlihat bagus banget.
Bening, kayak tembus pandang gitu.
Harga jual satu kemasan tangkwe rumput laut atau manisan rumput laut.
Berkisar Rp10.000 sampai Rp20.000 bergantung ukuran.
Untuk menjadi seorang pembudidaya rumput laut, kesabaran dan ketelatenan.
Sebab butuh waktu yang relatif panjang untuk membudidayakan rumput laut.
Hingga mengolahnya menjadi produk siap konsumsi.
Kalau yang tengah berlibur ke Kepulauan Seribu.
Bisa loh mencicipi aneka kudapan yang dibuat dari rumput laut.
Atau ada yang tertarik untuk mencoba membudidayakannya?
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Kepulauan Seribu, Jakarta.